Penantian panjang gadis kembar yang terpisah selama lebih dari 20 tahun terbayar.
Saat Reni turun dari kereta Rahayu jurusan Surabaya-Bandung.
Di Stasiun Tasikmalaya pada Kamis 22 Oktober 2020.
Reni yang datang bersama ibu angkatnya langsung disambut keluarga dengan air mata haru.
Suasana bahagia tak berakhir di sana.
Trena yang awalnya dikabarkan tidak bisa ikut menjemput dengan alasan menjaga anaknya yang masih balita.
Ternyata memberi kejutan.
Di mobil jemputan, Trena menunggu kedatangan saudara kembarnya.
Pertemuan si kembar yang terpisah akibat kerusuhan Ambon 20 tahun lalu menjadi kejutan indah bagi Treni.
Keduanya tidak henti meneteskan air mata.
Gimana sih?
Menginjakan kaki di rumah keluarganya, Treni disambut oleh saudara dan tetangga sekitar.
Mereka tak sabar ingin mendengar kisah pertemuan keduanya.
Sebelumnya, kedua putri kembar pasangan Emceng Dadi dengan almarhumah Enok Rohainah ini.
Terpaksa berpisah selama lebih dari 20 tahun, imbas dari kerusuhan di Ambon.

Terus Bapak juga bilang Bapak orang Jawa Barat.
sebenarnya saya tidak tahu kalau misalkan saya itu buka anaknya ibu

terus banyak yang hubungi aku kalau misalnya ada anaknya ibu kandung
terus banyak yang hubungi aku kalau misalnya ada anaknya ibu kandung

kan aku penasaran banget sambil lihat facebook nya rena

pencarian selama dua tahunnya waktu itu kan

Itu di YouTube nyari aku, pencarian selama 2 tahun yang lalu itu kan, dan kebetulan ada ibu di sebelah aku. Dan
Dari situ ibu ngejelasin memang aku bukan anaknya ibu dan aku itu anaknya bapak yang ada di sana.
Inilah sisi lain manfaat dari adanya media sosial.
Termasuk mempertemukan keluarga yang telah lama hilang.
Hilang, seperti Trena dan Treni.

Ada Dewi.
Zuhara yang tidak sengaja bertemu dengan ayahnya lewat aplikasi pemesanan ojek daring.
Dan tidak lupa pertemuan yang juga viral Januari lalu.
dan tidak lupa pertemuan yang juga viral januari lalu
Sulawesi Selatan, Nabila Azahra lewat media sosial dengan kembarannya Nadia Elvira.

keduanya terpisah selama enam belas tahun

Tim Liputan CNN Indonesia.